Dan Selasa pagi, puluhan karangan bunga memenuhi Balai Kota DKI Jakarta.
Karangan bunga tersebut ditujukan kepada Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Karangan yang terus berdatangan berisikan pesan semangat.
Apresiasi dan ucapan terima kasih pendukung untuk Ahok Jarot.
Berdasarkan hasil perhitungan cepat lembaga survei,
Pasangan Ahok Jarot kalah dari pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Dalam pemungutan suara Pilkada DKI Jakarta 19 April yang lalu.
Para pendukung Ahok juga menyampaikan kekecewaannya secara langsung di gedung Balai Kota.
Sebelum beranjak menuju persidangan kasus penodaan agama.
Ahok mendatangi balai kota untuk melayani permintaan warga berfoto.
Serta mendengarkan pengaduan.